Saya juga dikasih pekerjaan di kliniknya sama Dokter Imas.
Baik banget tuh dokter Dimas.
Ganteng, baik hati, dermawan lagi.
Kalau gitu saya permisi dulu.
Lu di pihak gue apa di pihak Dimas?
Lu bela gue.
Jaketnya buat Noval aja.
Karena Noval udah jujur, Mbah.
Yang benar kamu leh.
Dia ngasih harga 50.000.
Iya, Mbah, bener.
Harga 2,5 dikasih gocap.
Ya rugi lah, jelas lah.
Kagak bisa bisnis tuh orang tuh.
Dia ngasih kok kamu yang sewot sih, Tom?
Susah deh jelasinnya.
Masih sakit ya, Mbah?
Mau saya urutin, Mbah?
Gak usah, Mbak juga.
Masih bisa sendiri kok.
Saya jago ngurutnya, Bah, urutan pertama.
Ya Allah, baru segitu.
Gulung juga lu.
Ah, bercanda.
Lu.
Mana?
Orang aja.
Parah lu.
Ini kenapa kita ke musola ini lagi?
Kan masih banyak musola yang lebih deket.
Gua cuma mau buktiin.
Bahwasanya si Dimas.
Kagak bakal bisa nyelesain sengketa.
Masalah waktu itu.
Tuh anak sok ganteng, banyak omong.
Sok cakep, padahal mah gantengan gue.
Kagak dikunci. Kagak di.
Kasih kendor lu. Gara-gara lu nyeramain gua.
Mau gue gulung lagi nih, nyeramain mulu nih.
Macem orang bener aja lu. Ceramah mulu.
Sok tua banget sih lu.
Eh, kalian lagi.
Saya minta maaf ya dengan kejadian tempoh hari.
Oh, enggak apa-apa, Pak.
Iya, sekarang saya baru sadar sama ucapannya Dokter Dimas.
Kalau musola itu adalah bekal bapak saya nanti di akhirat.
Terus saya juga dikasih jalan tengah sama Dokter Dimas.
Saya juga dikasih pekerjaan di kliniknya sama Dokter Imas.
Baik banget tuh dokter Dimas.
Baik hati, dermawan lagi.
Kalau gitu saya permisi dulu.
Pak, ya. Dokter Dimas. Apa?
Lu di pihak gue apa di pihak Dimas?
Apa bela Dimas?
Fuck.
Udah waktunya sahur ya.
Iya, udah bangun.
Waduh, udah disiapin begini, Pak.
Kok cuma bertiga, Noval?
Mbah ke mana? Udah bangun?
Mbak ke rumah sakit, Bang.
Mbak ke rumah sakit, Bang.
Itu Pak Tejo, tetangga.
Pak Tejo yang temboknya itu ngalingin jalan ke rumah sini.
Iya bang, katanya sih Pak Tejo kena stroke bang.
Aduh, ada-ada aja sih Mbak ya.
Udah tahu dijolimin, jalannya ditutup.
Eh, juga si Opi kamu masih susah bangun.
Ngomong-ngomong, itu tembok yang ngalingin jalan ke rumah sini itu udah lama, Pak.
Hampir setahun, Bang, sejak bapaknya Pak Tejo meninggal.
Katanya sih jalan itu masih tanah mereka, Bang.
Kamu sama si Mbah itu sabar pisan ya.
Orang udah dijahatin masih aja nolongin.
Ini dinamain siapa yang sabar.
Dia bakal sengsara.
Istighfar dulu kamu.
istighfar yang benar
Pamali kalau nggak benar.
Menyebut nama Allah kamu.
Antum mau pergi ke mana, Bang Ustadz?
Ana dipanggil sama Umi.
Ada urusan penting yang mesti dibicarakan.
Ada donatur yang ingin menyumbang pesantren.
Dan kabarnya jumlahnya sangat besar.
Jadi kita harus layani dengan baik.
Nanti teh kalau ada keperluan untuk dapur, ternak dan tanaman.
Teh bisa dibuat aja rinciannya.
Nanti kalau ada kebutuhan untuk belajar mengajar santri.
Kamu bilang aja sama Umi.
Umi, kalau begitu mah saya permisi dulu atuh.
Bener-bener mencurigakan gelagatnya, Bang.
Sampai kagak sadar ada kita di sini.
Tolong kamu data segala keperluan santri dalam waktu dekat ini apa aja.
Umi tidak akan salah memberikan amanah kepada Ana.
Ana akan melakukannya dengan sepenuh hati.
Seandainya ana dipercaya untuk mengemban amanah yang lebih besar.
Biar ana yang memegang kunci itu, Umi.
Umi sangat kerepotan mengurus pesantren ini.
Umi membutuhkan sosok seorang laki-laki tangguh seperti almarhum Ustadz Sefu.
Ana akan belajar, Umi.
Karena ana sudah cinta dengan pesantren An-Nur.
Umi percayakan kunci ini sama kamu.
Tolong jaga baik-baik.
Karena di dalamnya ada uang donatur yang lumayan besar.
Jiwa dan raga ana pertaruhannya, Umi.
Aroma surga semakin dekat.
Banget. Ngapain antum? Ustazah.
Harumnya sedikit saja udah, Ustadz. Iya, Bang Ustadz.